Oke, usai sudah tadi membahas bagaimana penggunaan teknologi, kemudian CGI dalam drama series atau juga film-film Korea Selatan.
Kita akan membahas bagaimana penggunaan sapaan atau panggilan sehari-hari baik di lingkungan keluarga.
Maupun saat bertemu dengan orang-orang yang mungkin kita nggak kenal atau mungkin kita nggak terlalu akrab, nggak terlalu sobi gitu ya.
Dalam bahasa Koreanya disebut adalah gajok hoching.
Jadi kita akan membahas bagaimana panggilan-panggilan.
Sebenarnya sih panggilan-panggilan ini pasti suka Anda dengar kalau misalnya Anda nonton drama series atau film-film Korea gitu ya.
Ada Oppa, ada Hyung, kemudian ada Oni, dan juga ada Nuna.
Nah, tapi masing-masing ini punya makna yang berbeda-beda.
Kita lihat yang pertama dulu.
Oke, jadi oppa ini kalau Anda dengar.
Oppa gitu. Oppa ini adalah penyebutan dari adik perempuan kepada kakak laki-laki.
Jadi nggak semuanya mas-mas gitu atau cowok-cowok yang lebih tua daripada kita itu kita bisa panggil opa.
Lalu berikutnya ada Yong.
Nah, Hyung ini adalah penyebutan dari adik laki-laki kepada kakak laki-laki.
Nextnya, ini juga onni adalah penyebutan.
Dari adik perempuan kepada kakak perempuan.
Dan yang terakhir ada Nuna.
Nuna adalah penyebutan atau sapaan dari adik laki-laki kepada kakak perempuan.
Oke, itu kan penyebutan untuk kakak.
Kalau misalnya sebaliknya kayak gimana?
Atau misalnya dari kakak ke adik.
Secara general, secara umum, panggilannya adalah, ini juga pasti familiar buat Anda.
Ya, atau adik.
Namun untuk penyebutan yang lebih spesifik lagi.
Kalau tadi kan ada bedanya gitu ya.
Dari adik perempuan atau adik laki-laki kepada kakak perempuan atau kakak laki-laki.
Sekarang mau kakaknya jenis kelaminnya perempuan atau laki?
Yang penting kakak.
Tapi penyebutannya kepada adik laki-laki adalah Nam Dong Seng.
Sekali lagi pembacaan ini AE bukan AE, bukan saeng, tapi seng.
Lalu berikutnya kalau untuk penyebutan dari kakak.
Kepada adik perempuan adalah Yo Dong Seng.
Tapi ada sedikit catatan ketika Anda menggunakan panggilan-panggilan atau sebutan ini.
Jadi oppa, nuna, kemudian hyung dan sebagainya.
Ini tidak digunakan ketika Anda memanggil.
Tapi hanya untuk menjelaskan siapa sih orang ini sebenarnya.
Kecuali mungkin orang yang memanggil dan orang yang dipanggil itu punya hubungan sedarah atau hubungan keluarga.
Ini saya tulis adalah misalnya.
Jadi ini adalah salah satu contohnya.
Kalau misalnya Anda ingin mengenalkan.
Sekali lagi ini bukan bentuk panggilan.
Tapi ini untuk mengenalkan.
이 사람은.
Jadi ini adalah penyebutan ketika Anda memperkenalkan ini adalah adik saya.
Jadi untuk hanya mendefinisikan siapa sih orang yang ada bersama Anda atau orang yang ada di sebelah Anda.
Contohnya seperti itu.
Kita ke berikutnya.
Ini juga yang sering kita dengar ada.
Jadi kalau misalnya apa ini adalah ayah atau bapak.
Atau yang lebih formalnya adalah aboji.
Kemudian untuk ibu ada omoni.
Singkatnya adalah kalau misalnya mama, oma.
Ya, namun harus Anda catat bahwa lagi-lagi ini hanya panggilan untuk keluarga yang satu darah.
Jadi Anda nggak gunakan kalau misalnya Anda benar-benar dekat gitu ya.
Atau punya hubungan darah itu tadi.
Jadi nggak bisa memanggil seseorang itu yang lebih tua.
Misalnya Anda ketemu gitu dengan orang di jalan yang memang usianya kayaknya tuh sepantaran sama orang tua kita.
Nah, bagaimana untuk menyebut secara sopan atau menyapa orang-orang yang tadi misalnya Anda ketemu di jalan ya.
Misalnya, Anda bisa menggunakan she.
Jadi shi ini disematkan ketika misalnya Anda mau tanya ke saya.
Kalau di CNN tuh ngapain aja ya?
Anda bisa nulis atau bisa menyebut orang itu?
Ini adalah penyebutan nama saya dalam bahasa Korea.
Jadi sematkan sebelum she itu nama orang tersebut.
Tapi kalau Anda memang tahu namanya.
Nah, terus kalau misalnya Anda nggak tahu nama orang itu siapa,
Ya, sebenarnya sih secara harafiah arti Sonsengnim ini adalah sebenarnya guru.
Anda bisa menggunakan Seonsaengnim ini untuk menyapa seseorang dengan sebutan yang lebih sopan gitu.
Misalnya Anda di jalan gitu.
Mas atau Bapak asalnya dari mana ya gitu.
Anda bisa menggunakan seperti itu.
Jadi gunakan seonsaengnim kalau misalnya Anda nggak tahu namanya.
Gunakan she kalau misalnya Anda tahu namanya.
Ini juga sering kadang-kadang salah persepsi ya.
Ajuma dan juga ajushi.
Ya, jadi sebenarnya Ajushi ini adalah laki-laki di range usia 40 sampai dengan 60-an tahun.
Kemudian Ajumoni atau Ajuma adalah perempuan di usia 40-60-an tahun.
Tapi dua ini bukan berarti bibi, tante, dan juga paman atau om.
Jadi ini hanya Anda gunakan kepada misalnya orang-orang yang Anda mungkin tidak kenal atau Anda temui di tempat umum.
Misalnya Anda di pasar gitu.
Berapa nih harganya gitu.
Kebetulan mungkin dia orang tua yang usianya 40 sampai dengan 60-an tahun.
Anda bisa menggunakan ajumma gitu.
Ini berapa harganya? Anda bisa menggunakan dua kalimat ini.
Jadi kurang lebih itu dia bahasa Korea untuk hari ini.
Mudah mudahan bisa bermanfaat untuk Anda dan juga tentunya penggunaannya ini tepat ya.